Hari Raya Idul Adha telah usai dilaksanakan, namun suasananya belum sepenuhnya berakhir.
Berbagai kegiatan masih dilakukan seperti menyantap daging kurban untuk dijadikan hidangan lezat yang dapat dinikmati bersama-sama.
Agar tidak menimbulkan masalah kesehatan, daging perlu diolah secara tepat dan disuguhkan bersama sayuran serta buah penurun kolesterol.
Menurut ahli gizi, sebaiknya jangan berlebih mengonsumsi daging.
Meskipun konsumsi daging dapat memenuhi kebutuhan nutrisi seperti protein, kalsium, dan zat besi, asupan daging yang disarankan tidak lebih dari 90 gram per hari.
Pertama adalah tingkatkan asupan serat. Jadi serat itu akan membuat kolesterol itu sebagian besar akan dibuang melalui usus besar, jadi tidak diserap ke dalam usus halus.
Nah, serat itu kita temui pada sayur dan buah, itu adalah kaya akan serat.
Selain daging, makanan lain yang menjadi penyebab naiknya kolesterol.
Darah adalah terlalu banyak mengonsumsi makanan berlemak seperti gorengan.
Berbagai cara dilakukan agar dapat menurunkan kolesterol agar tidak mengganggu kesehatan.
Konsumsi obat herbal. Jadi obat herbal itu kandungannya bawang putih, madu, dan juga apel.
Dan itu saya konsumsi setiap hari sebelum tidur sekitar 2 sendok.
Selain mengonsumsi sayuran, asupan buah juga dianjurkan agar kolesterol darah dapat dikendalikan.
Yakni dengan rutin mengonsumsi buah yang mengandung.
Omega 3 seperti alpukat.
Tak hanya itu, buah yang kaya vitamin C seperti jeruk juga dipercaya menurunkan kadar kolesterol.